Kita ke informasi lain, seorang balita di Mojokerto, Jawa Timur hanya bisa terbujur kaku di atas tempat tidur.
Dengan kondisi yang sangat memprihatinkan, punggung, tangan, dan kakinya kaku sehingga tidak bisa bergerak.
Bahkan di usianya yang sudah mencapai atau ada di 4 tahun tersebut ya, balita malang ini belum bisa berbicara.
Kondisi Ahmad Fajar.
Mojokumpul, Kecamatan Kemlagi,
amat fajar sempat menjalani perawatan di rumah sakit dokter sutomo surabaya
saat itu dokter rumah sakit menyatakan jika sarafnya terganggu akibat keracunan air ketuban
Kini, Ahmad Fajar hanya memiliki berat.
5,5 kg. Bahkan di usianya kini, Ahmad.
Belajar belum bisa.
Mengucapkan satu kata pun.
iya lahir di rumah sakit karena menjalani
Penyakit yang diderita cucunya tersebut. Saat lahir, Ahmad Fajar telah
nggak tidak normal lahir pertama sempat tidak bernafas lho mas dan semuanya seluruh kaku
Terganggu akibat keracunan air ketuban. Nggih, terus si doktere keracunan banyu kawah ngoten. Terus? Nggih. Terus nyerang sarape. Nyerang saraf ngoten. Tapi sing detil-detil nggih mboten semerap, Mas.
Ibune tasik gesang. Hmm, gitu. Nggih. Itu waktu di mana itu, Bu? Karangmenjangan. Di rumah sakit atau waktu dilahirkan itu gimana? Di rumah sakit. Waktu dilahirkan ya. Iya, lahir di rumah sakit Karangmenjangan. Jadi memang dari awal memang tidak normal atau gimana, Ibu? Nggih, tidak normal. Lahir pertama sempat tidak bernapas loh, Mas. Dan semerap Mas loro kaku ngeten e. Kaku semua ya. Nggih. Nggak bisa jalan atau gimana?
Meski menderita penyakit aneh, Fajar tidak dibawa berobat ke
Dokter karena keterbatasan ekonomi keluarga.
Neneknya hanya bisa merawat Fajar di rumah dan sesekali membawanya ke pengobatan alternatif.
Asmiatun berharap pemerintah Kabupaten Mojokerto segera turun tangan untuk mengecek kesehatan cucunya tersebut.
Karena meski berasal dari keluarga kurang mampu, Fajar tak pernah mendapat bantuan apa pun.